Padahal saya yang bantuin nyari rental mobil.
Eh, malah sipur yang dapat kaos baru.
Kemarin sih nelpon yang ini ke sama saya.
Kirain saya yang bakalan dikasih.
Kalau enteng, papa nggak ngeden begini mah.
Den, ambilin pancingan gua di gudang.
Babe mau mancing?
Masa gue minta pancingan buat ngepel?
Akhirnya Babe ada kerjaan juga.
Udah cepetan ambil.
Waalaikumsalam. Apa? Mancing?
Ayo atuh.
Ikut gua mancing yuk.
Masa habis lebaran.
Habis lebaran mah waktunya silaturahmi.
Oke dah ya.
Cie, yang kaosnya baru.
Udah kasih tahu Ani belum Mas Pur kaosnya baru?
Itu idenya Ani loh.
Saya lagi bete.
Saya bete sama kecengan saya.
Neng Ineke ngasih kaos bagus sama si Purnomo.
Momo. Kasian juga loh.
Kagak.
Iya, tapi ojeknya kurang satu.
Kenapa harus telepon kakak ojak?
Nah, itu dia sudah datang.
Bagus, lu beliin dah yang baru ya. Bang, Ngapain lo?
Dari Ineke dong.
Gua udah tahu.
Masih kenceng, Be.
Gak usah beli yang baru dah.
Bisa dapat ikan yang gede kagak?
Kalau mau dapat ikan yang gede.
Bukan tergantung sama pancingannya, be.
Tapi tergantung umpannya.
Bener juga lo.
Tahu, yang tahu tempatnya Jumurot.
Baik-baik kecemplung empang ya.
Jalan dulu ya.
Rambut lu tuh rapin dulu.
Banyak abang-abang begitu.
Tolong be. Gua mancing belum.
Main gandengan aja lu berdua.
Sayang belum bayar.
Tadi saya sudah bayar.
Nih.
Waktunya kita mancing.
Ya bentar, gue beres-beres dulu.
Sama Neng Ineke.
Padahal saya yang bantuin nyari rental mobil.
Malah sipur yang dapat kaos baru.
Kemarin sih nelpon.
Kirain saya yang bakalan dikasih.
wakan p mlk
jangan mutre montat
Senjata gua.
Ada hujan dalam goa.
Saya juga punya, Be.
Lu tahu kagak?
Si Pur dapat kaos dari demenannya.
Gua kapan dapat kaos dari Ani?
Herman, aduh.
Kebetulan nanti siang abang mau ke kota.
Jadi mampir dulu ke sini.
Saya belum rapi-rapi, Bang.
Belum rapi-rapi tapi kok sudah cantik.
Kang Herman bisa aja.
Lu kenapa gua tanya diam aja?
Silahkan diminum, Bang.
Gimana? Apa Mai sudah pikirkan mengenai usulan abang?
Sudah dapat warungnya?
Apa perlu abang bantu carikan?
Jangan, Bang, gak usah.
Nanti biar Mai minta tolong mantu Mai aja yang cariin.
Bagaimana kalau bos membeli satu kaos saja dari Ani?
Pasti dia seneng kalau kaosnya laku.
Nah, bos juga pasti senang pakai kaos dari Ani.
Kang Ojak, Kang Tisna, saya berangkat kerja dulu.
masih ada kerja
Banget ya.
Terus nanti kalau warungnya sudah dapat, beritahu abang ya.
Nanti abang bantu modalnya.
Gak usah, saya ngerepotin abang terus.
Tapi abang senang direpotin kok.
Nggak usah dijawab sekarang.
Pikirkan saja dulu, ya.
Abang permisi dulu.
saat silem padanya bang